Sebagai wujud rasa syukur atas anugerah kemerdekaan itu.
Dan atas pencapaian hasil-hasil pembangunan yang begitu banyaknya.
Selama 75 tahun kemerdekaan Indonesia.
Pemerintah dan Bank Indonesia.
Mempersembahkan uang peringatan kemerdekaan 75 tahun Republik Indonesia.
Dalam bentuk uang kertas pecahan Rp75.000.
Pengeluaran uang peringatan kemerdekaan tersebut.
Sekaligus sebagai tekad dan optimisme Indonesia.
Dan sumber daya manusia unggul.
Bangsa dan negara Indonesia.
Uang peringatan kemerdekaan 75 tahun Republik Indonesia ini.
Diwarnai oleh gambaran peristiwa proklamasi kemerdekaan tahun 1945.
Serta hasil capaian Indonesia.
Yakni Jembatan Youtefa Papua.
Sementara itu pada bagian belakang,
Uang rupiah edisi khusus ini
Menggambarkan kebinekaan di Indonesia.
Yang menggunakan pakaian adat dari berbagai daerah.
Dan tanggap akan kemajuan teknologi digital.
Adapun tokoh yang dimunculkan pada uang peringatan kemerdekaan 75 tahun Republik Indonesia.
Adalah Insinyur Soekarno dan Dr. Andus Muhammad Hatta.
Tak lain sebagai bentuk penghargaan atas segala jasa dan pengorbanannya di masa lampau.
Tahun ini Indonesia memperingati 75 tahun kemerdekaan.
Sebuah perjalanan yang panjang dari ide kebangsaan Indonesia.
Pada peringatan 75 tahun kemerdekaan Republik Indonesia.
Pemerintah bersama Bank Indonesia.
Menerbitkan uang peringatan kemerdekaan Republik Indonesia.
yang ke-75 tahun.
Sebuah peringatan yang diabadikan dalam sebuah uang kertas.
Yang menggambarkan keragaman Indonesia.
Dan sekaligus juga pencapaian selama 75 tahun kita menjaga kemerdekaan.
Kita bangga terhadap capaian ini.
Dan kita terus akan bertekad.
umpama dan umpama jika saya bisa menurut anda hanya sehingga mereka ada di sana dan juga di antara saya terima kasih dan sampai jumpa lain kali
Mencapai cita-cita Republik Indonesia yang adil, makmur, dan bermartabat.
Merilis uang rupiah edisi khusus memang kerap dilakukan pemerintah dan Bank Indonesia.
Dalam rangka menandai suatu era baru.
Sebelumnya, pemerintah dan Bank Indonesia juga pernah meluncurkan uang rupiah edisi khusus.
Dalam bentuk uang logam maupun kertas.
Uang rupiah edisi khusus tersebut, yaitu edisi 25 tahun kemerdekaan RI.
Edisi Perjuangan Angkatan 45, edisi Save the Children, edisi Cagar Alam 19.
Edisi Cagar Alam 1987, edisi 50 tahun kemerdekaan RI.
Edisi Proklamator 100 Tahun Bung Karno dan Bung Hatta.
Dan kini, uang peringatan kemerdekaan 75 tahun Republik Indonesia diluncurkan.
Melalui uang peringatan 75 tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang diterbitkan Bank Indonesia ini,
Diharapkan dapat membuat masyarakat lebih mencintai rupiah.
Sebagai mata uang sekaligus salah satu simbol kedaulatan Negara Kesatuan Republik Indonesia.